Masyarakat penerima vaksin COVID-19 ini adalah yang nama dan identitasnya tercatat dalam sistem informasi satu data vaksinasi COVID-19 yang dikelola Kementerian Kesehatan.
Prioritas paling atas penerima vaksin adalah garda terdepan penanganan COVID-19 seperti tenaga kesehatan, TNI Polri, dan petugas pelayanan publik.
Situs kemenkes.go.id menyebut vaksinasi tahap pertama dilakukan pada Januari hingga April 2021 dengan prioritas 1,3 juta tenaga kesehatan dan 17,4 juta petugas publik.
Provinsi Jawa Timur mendapatkan jatah 317 ribu vaksin yang akan disuntikan pada warga penerima sebanyak dua kali dengan rentang 14 hari.
Dinas Kesehatan di 38 kabupaten kota Jawa Timur telah melakukan screening terhadap pihak yang berhak menerima vaksin.
Data itu akan berdasarkan dari NIK.
Kenapa? Karena memang kan vaksin ini harus benar-benar diseleksi, benar-benar orang-orang yang eligible itu yang mendapatkan.
Dan mungkin juga ada beberapa vaksin yang memang perlu bayar.
Kan ya. Nah, nanti konsep yang kemarin dipaparkan oleh Kemenkes itu adalah dari data-data yang berdasarkan NIK itu dari provinsi maupun kabupaten akan melakukan screening.
Kira-kira NIK mana masuk kelompok yang mana.
Warga yang akan menerima vaksin akan mendapatkan pesan singkat lewat SMS.
Dari Peduli COVID dan wajib registrasi ulang atau sesuai petunjuk.
Sementara khusus tenaga kesehatan juga bisa mengecek lewat NIK di sebuah situs bernama pedulilindungi.co.id.
Tenaga kesehatan di Surabaya, Jawa Timur mengaku senang vaksinasi sudah dimulai karena akan merasa lebih aman saat merawat pasien positif COVID-19.
Akan tergantung distribusinya ya.
Jadi kalau memang terdaftar di rumah sakit tempat bekerja ya nanti akan
Dilakukan di sana karena kebetulan di tempat saya bekerja itu juga ditunjuk sebagai salah satu rumah sakit untuk tempat vaksinnya.
Karena memang rumah sakit saya di RSI itu ada polivaksin dan di situ juga sudah ditunjuk untuk menjadi salah satu tempat vaksinasi COVID-19 ini.
Percaya diri terlindungi ya pastinya dengan harapan herd immunity-nya itu sudah muncul, itu akan memberikan efek lebih percaya diri dan lebih terlindungi.
Berdasar data Satgas COVID-19 Jawa Timur, provinsi ini sudah memiliki lebih dari 8.000 vaksin karier, 1.800 lemari es, 2.400 vaksinator bersertifikat untuk mendukung program vaksinasi tahap pertama ini.
Rangga Umara, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.